Lahan seluas 750 meter persegi yang biasa dipakai warga sebagai tempat membuang sampah ini. Wassalatu wassalamu ala rasul.
Sejak seminggu lalu diubah warga Desa Jumputrejo RT 30 RW 10.
Kecamatan Sukodono, Sidoarjo, Jawa Timur.
Menjadi tempat bercocok tanam berbagai tanaman sayuran hingga kolam budidaya lele.
Bayam, kangkung, tomat, cabai, hingga budidaya lele dibudidaya secara swadaya.
Para warga mengaku tidak hanya ingin mengubah tempat yang jorok dan bau,
Menjadi lebih bermanfaat, namun juga berupaya memperkuat ketahanan pangan di masa pandemi COVID-19 saat ini.
Kita mempunyai satu inisiasi bagaimana lahan yang tidak bermanfaat itu kita manfaatkan.
Sehingga muncul ide untuk dikelola menjadi tempat budidaya.
Ada tanaman toga, tanaman obat keluarga, ada sayur mayur.
Bahkan kita inisiasi untuk membuat.

Dengan adanya taman aneka sayuran dan budidaya lele ini,
Warga mengaku tak lagi pergi ke pasar untuk memenuhi kebutuhan sayur mayur.
Mereka merasa lebih aman dan sehat dengan mengkonsumsi sayuran dari taman sendiri karena menggunakan pupuk organik.
Alhamdulillah sangat bermanfaat, ibu-ibu jadi lebih ngirit lagi.
Ya Om, kan kita bisa ngambil sendiri di sini, bisa menanam lagi.
Dan bisa membantu tetangga-tetangga semuanya ini.
30, itu tidak perlu lagi terlalu belanja keluar untuk sayuran, bisa ambil di sini aja.
Rencananya, sayuran dan lele yang dihasilkan akan dijual untuk meningkatkan perekonomian warga.
Apalagi, warga juga menganggap kebun ini sebagai tempat wisata tersendiri setelah beraktivitas seharian.
Untuk menekan penyebaran COVID-19, Badan Nasional Penanggulangan Bencana menggalakkan gerakan 3M.
Warga dianjurkan mencuci tangan, memakai masker, dan menjaga jarak aman dalam kehidupan sehari-hari.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo, Jawa Timur.